Nonton Indonesia Irak di mana, Pak? Di mana, Pak? Nonton di kamar.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV,
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.